Paling cantik di dunia.
Nggak blebeb sama sekali kan mukanya.
Cantik sih, pasti cantiknya.
Dapatnya bukan dari maminya.
Pasti dari daddy-nya.
Cuy, kenapa blebeb?
Dendam gitu lu sama gue, cuy.
Cuy, jadi orang.
Kagak boleh dendam, cuy.
Namanya aja Bella, cantik.
Sini tasnya Akang. Mama.
Mama masih di lokasi syuting, Boy.
Kasian banget ya mama ya, Pak ya.
Mama tuh harus kerja.
Buat ngebayar utangnya Adriana.
Berarti nanti mama pulang sama siapa, Pa?
Belum tahu, Boy.
Tadi sih papa udah ajak pulang bareng.
Tapi kata mama nggak usah.
Karena mungkin syutingnya sampai larut malam.
Yaudah, yaudah.
Kalau gitu biar Boy aja yang jemput Mama.
Soalnya kan Boy udah kelar UN, Pa.
Udah kelar UN-nya?
Kalau kamu mau jemput, Papa ikut.
Gak usah lah, Pa.
Kan papa capek habis kerja.
Boy, kalau jalan sama istri dan anak.
Yang dicintai, ya nggak ada capeknya.
Papa ganti baju dulu sebentar.
Pada mau ke mana?
Mau jemput mama?
Nggak ganti baju?
Enggak, gini aja.
Pakai rok dong.
Mana sih mau ke lokasi syuting nih?
Ganti baju dong.
Papi ke mana ya? Kok belum pulang juga sih?
Ih, kirain yang nonton TV teh siapa sih Non?
Non teh emang belum tidur apa?
Tumben-tumben aja nih papi belum pulang.
Takutnya nanti kalau papi pulang butuh sesuatu.
Kalau papi mah biarin Surti aja yang nungguin.
Nggak salah nih nyuruh orang tidur.
Berarti bibi yang butuh tidur.
Udah, Bibi tidur aja.
Kalau gitu Surti nemenin Non aja ya di sini ya.
Surti juga lagi nggak bisa tidur, Non.
Apa sih tuh?
Udah, Surti mau nunggu di sini aja ya.
Mendingan Bibi di sofa aja, Bi.
Reva takutnya bibi pelor.
Sekali nempel langsung molor.
Pikir kamu udah tidur.
Papi kok baru pulang sih?
Ini udah malem banget.
Banyak kerjaan ya, Pi?
Tadi banyak pekerjaan yang harus papi selesaikan, sayang.
Kalau gitu papi mau makan atau mau minum teh atau mau Reva bikinin susu hangat?
Kalau papi mau mandi, ada water heaternya juga udah bener kok.
Tadi Reva udah cek.
Terus papi.
Langsung tidur.

Kalau papi makan, yang masakin siapa?
Tuh, Surti aja udah tidur.
Kalau kamu, Papi gak mau kamu kecapean.
Nanti Reva yang bangunin.
Jangan sampai tidur di sini. Papi.
Takut nanti tidurnya.
Papi istirahat dulu ya sayang ya.
Kayaknya lemes gitu.
saya aja langsung selesai

ayo di sini deh ya

beh cara ketika saya kasihan dengan dia
Gak kelihatan nih, telepon aja deh, Boy.
Gak usah, mendingan kita langsung aja cari mama di mana, kita samperin.
Mungkin handphonenya juga di silent kan, karena lagi syuting takut berisik.
Dan lagi mama tuh pasti surprise kita samperin bertiga, ya kan?
Seru juga sih, Om.
Nah, Pa, itu mama tuh.
Kenapa sih, Om?
Boy, Kinar, kalian aja deh yang nyamperin mama.
Papa tunggu sini aja.
Lah katanya mau ngasih surprise, Om.
Iya, Pak. Kok tiba-tiba jadi kayak gitu, Pak? Kenapa sih?
nggak usah pak
Ada cewek itu tuh.
Pa, emang cewek itu siapanya papa?
Pokoknya papa males deh, Boy.
Ya udah, Pa. Kalau gitu Boy sama Kinar aja ke sana.
gue disini aja ngemenin om deh
Lo aja sendiri sana udah.
Emang lo punya masalah sama itu?
Ya udah lu temenin gue dong, papa kan udah gede.
Yaudah nih, siapa tau mau nyalain.
Cuy, Cai, lu gak bisa ya cari lokasi syuting gitu yang di hotel bintang 5 gitu loh.
Kok tempatnya lusuh amat sih? Cerita tentang apa sih? Hah?
Lu kayaknya udah kekurangan modal ya, cuy ya?
Wow, belum pisan geningan itu.
Modelnya kayaknya pasti si Bella suka.
Deh. Ah, kudu dikenalin nih.
Cuy. Ini anak gue, cakep kan? Mirip kan kayak gue? Iya, cakep sekali sih. Cakep, cakep, cakep. Cuman kayaknya.
Nggak mungkin deh kalau cakepnya dari lo. Kayaknya dari papanya deh. Dari si Brewok.
Deh kayaknya. Wih, jangan gitu, lihat dong, lihat sendiri. Cakep ya mamanya. Cuy, bener. Blebeb, bagaikan pinang.
Dibelah blebeb, sumpah nggak ada mirip-miripnya. Pasti dari dedinya, dari papanya. Pasti dari.
Wirawan lah, kalau enggak mungkin kayak gini. Maksud lu dari perempuan lain gitu, dari lu. Iya, dari gua kan bisa.
Aja dong, cuy. Mukanya Boy bisa rupa-rupa. Eh, lu jangan macem-macem, cuy. Lu mau buktiin gimana hasilnya gua?
Bella. Ini anak gue cuy, Bella. Cantik kan? Paling cantik di dunia. Nggak blebeb sama sekali kan mukanya.
Cantik sih, pasti cantiknya dapatnya bukan dari maminya, pasti dari dedinya. Ya kan? Cuy, kenapa blebeb?
Dendam gitu lu sama gua, cuy. Cuy, jadi orang kagak boleh dendam, cuy. Cantik, kamu siapa namanya? Oh.
Bella cantik kan? Bellissima. Bahasa Itali, cuy. Oh. Secara kita udah keliling dunia gitu ya, cuy.
Waduh, ini baru cocok. Biar mamanya tuh bisa damai. Jodohin aja deh.
Mana sih? Jalannya nggak jelas. Iya, maaf ya Bella, bukannya tante nggak suka sama Bella.
Tapi maaf si Boy ini udah punya pacar. Pacarnya juga gak kalah cantik, bener dah.
Eh cuy, jangan blebeb. Ini juga udah ada yang punya. Oh, cakep banget. Cowoknya ganteng pisan. Miris.
Ngeliatnya tinggalnya pengen gemes, pengen bujak-bujak juga. Jadi udah ada yang punya juga.
Cuy. Ya, alhamdulillah lah Tante. Saya ikut senang dan mudah-mudahan Bella bisa awet sama cowoknya. Amin. Ma.
Mama udah mau pulang belum? Apa Boy nunggu di mobil aja? Mama udah selesai kok. Mama ikut Boy pulang ya, oke?
Tunggu, Om ambil tas dulu sebentar. Oke. Cuy. Eke mau pulang dulu ya.